Gak tahu.
Udah, makasih, Wak.
Saya jalan dulu.
Berapa Bapak Prabu?
Pasti dia akan bilang.
Untuk berhenti bekerja.
Mudah mudahan tidak, Pak Saum.
Kalau aku pisah sama Esi.
Saya mau pindah dari sini.
Saya mau tinggal.
Jangan yang serem-serem gitu ah.
Kita jadi sedih.
Pak RT Dadang.
Iya, Pak Kamtib.
Ini biarin di luar aja, Doi.
Sukses. Ya kan? Yuk.
Terus nanti ya.
Alhamdulillah, akhirnya rapih juga.
Makasih Uli udah mau bantu-bantu.
TV insya Allah datangnya besok.
Jadi sekalian aja besok kita pasang.
Aduh, keren atuh Ce kantornya.
Mengikuti perkembangan zaman.
Supaya kita tetap maju.
Kayaknya teh papanya cucu pengemis.
Maksudnya Encut gimana sih? Aku gak ngerti.
Calon mertuanya Encuy.
Pantesan aja papanya cucu teh sakit-sakitan.
Calon mertuanya si Kang Ucuy salah lihat kali.
Gak mungkin dia teh bohong.
Mendingan Encut pergi aja tengokin.
Papsnya Encut di rumah papsnya Encut.
Tapi cucu gak tahu rumahnya papa di mana.
Encut gimana sih?
Masa Ancut gak tahu rumah papsnya di mana?
Gimana sih, Cut?
Ngomongin apa sih bisik-bisik begitu?
Yaudah kalau gitu kita pulang yuk, udah selesai kok beresnya.
Cek, Cuy pulang duluan ya.
Soalnya cilok belum habis.
Oh gitu, ya udah tuh.
Mari semuanya. Assalamualaikum.
Ucuy teh emang rajin dari dulu.
Emang rajin dia mah.
Apalagi sekarang dia tuh orang yang beruntung.
Dapat orang Cidahu.
Mertuanya juga baik ah.
Hebat si Ucuy mah.
Yaudah, ayo pulang.
Mau gak sama Encuy?
Dari rumah Akum.
Akumnya udah pulang, Mak.
Ya ngapain mak ke sana?
Udah, jangan bikin mertua saya stres.
Sekarang mau ke mana?
Mau ke rumahnya Pak Ustadz Kemet, Mak.
Oh, ya udah tuh, jalan.
Insya Allah, tidak akan terjadi hal yang buruk.
Febri udah sholat asar belum?
Nih jalan keretanya. Ngeng.
Tuh, tuh balapan. Sini.
Sini atuh sama nenek.
Waalaikumsalam, Mang Ocat.
Perabotnya, Wa Irah.
Saya bisa pinjam modal nggak sama Kang Idan?
Ya, saya nggak tahu, Mang.
Bos Idan kan banyak uangnya.
Ya, Mang Ocat tanya aja langsung atuh.
Kira-kira dikasih nggak ya, Wak?
Ya nggak tahu.
Udah, makasih, Wak.
Saya jalan dulu.
rapa bapa prabut
Akum itu kabur kenapa?
Aku nggak kabur, Pak Ustadz.
Akum ke rumah orang tuanya.
Pak Ustadz nanya, Ceng.
Saya lagi serius ini.
Iya, Pak Ustadz.
Ya nggak tahu, Pak Ustadz.
Kan Pak Ustadz nyuruh kita datang ke sini.
Iya, Doi. Iya, Pak Ustadz.
Aku berantem sama Esi.
Ya kalau itu saya tahu.
Tapi berantemnya kenapa?
Itu yang saya tidak tahu.
Saya diem, Pak Ustadz.
Urusan cemburu, Pak Ustadz.
Sama siapa?
Paling juga masalah anak.
Sering-sering tengok aku.
Dalam keadaan begini.
Dia teh butuh teman.
Iya, Pak Ustadz.
jangan lupa like share dan subscribe yaa